Lembaga pemasyarakatan bukan hanya tempat menjalani hukuman.
Tujuan mulia lapas adalah mengembalikan orang yang telah dipidana ke masyarakat.
Bengkel latihan kerja menjadi salah satu cara agar narapidana mengisi hari dengan membekali diri.
Untuk hidup mandiri setelah bebas.
Meski menjalani masa hukuman di balik jeruji besi,
Narapidana mendapat kesempatan beraktivitas di luar sel.
Ini salah satu cara untuk mengisi waktu selama tinggal di dalam lapas.
Aktivitas yang tersedia beragam, mulai pembinaan kepribadian, kerohanian, hingga kemandirian.
Bermusik dan aktif di tempat ibadah adalah contoh pembinaan kepribadian dan kerohanian.
Selain itu, para narapidana juga dibekali keterampilan seperti memproduksi roti.
Membuat sandal, dan membuat sasirangan, kain khas Banjarmasin. 288.
dua ratus delapan puluh delapan lapi menjadi pekerja di bengkel latihan kerja ini
Jumlah ini hanya 10% dari keseluruhan penghuni.
Lapas Banjarmasin, yaitu 2.641 penghuni.
Terbatasnya tempat, tutor dan penjaga lapas membuat tidak banyak.
Narapidana bisa mengikuti kegiatan-kegiatan ini.
Hasil kerja para napi dijual, baik di dalam maupun di luar lapas.
Hasil penjualan diputar kembali untuk membeli bahan baku dan memberi premi kepada napi.
Sementara kalau penjualan yang sifatnya bisa digunakan oleh internal.
Itu tidak terlalu sulit.
Hanya yang sulit itu kalau kita menjual ke luar, karena di luar kan orang lain yang menangani.
Sehingga kadang-kadang permintaan di luar dengan kemampuan kita produksi juga kadang-kadang bisa nggak imbang.
Jadi kalau di sini untuk produksi seberapa besar?
Dilihat dari kemampuan yang mengelola itu cukup mampu.
Hanya karena bukan kita yang memasarkan di luar.
Jadi kita nggak bisa.
Memompa kekuatan di luar untuk seberapa besar animo masyarakat kita belum tahu.
Para narapidana yang ikut dalam bengkel latihan kerja ini sudah memenuhi syarat.
Yakni telah menjalani separuh masa hukuman.
Serta dinilai berkelakuan baik.
Proses ini penting sebagai langkah pembinaan dan kemandirian.
Nesya Megawati, Banjarmasin.